Saat ini saya berada di tempat kejadian perkara, tepatnya sekitar pukul 10.16 pagi tadi terjadi kecelakaan.
Antara truk kontainer menabrak tiang beton seluler di sekitar Jalan Sultan Agung kilometer 25.
yang menyebabkan ini di dasar ini sebelas orang meninggal dunia kemudian dua puluh luka luka

Saya merupakan anak-anak SD. Dan saya sudah bersama dengan Pak Yanto ya Pak. Iya. Pak Yanto, pada saat ini bisa diceritakan Pak, Bapak datang tadi kecelakaan, Bapak melihat seperti apa Pak? Oh iya.
Kronologisnya ketika saya datang ke sini, polisi-polisi itu belum ada.
Tapi kondisinya kontainer situ sudah posisi nabrak di situ. Terus.
Tiang tower itu udah rubuh ke seberang jalan. Kondisinya seperti itu.
Cuman korban-korban sudah di bawah kontainer ya.
Intinya kalau ada yang secara spontan ditolong itu ya warga secara spontan mereka menolong.
Yang kakinya kejepit, yang saat itu bisa ditolong secara spontan gitu.
Ya sejauh itu dulu deh kayaknya.
Berarti Bapak juga posisinya selama tetap berada di sini ya, tidak berada di sana ya, Pak? Iya. Iya, betul, Bu.
Memang kondisinya sih logikanya gini Bu, emang pohon ini udah saya protes dari pihak SD itu udah lama.
Karena saya takut karena di sepanjang jalan ini kan tidak ada pohon nih.
Nah, takutnya itu ketika ada rem blong itu ada solusi untuk ini nabrakin ke pohon ini.
Cuman mereka nggak tahu kalau di titik kumpul itu adalah pos titik kumpul anak sekolah pulang sekolah gitu.
Sama ibu-ibunya pada ngejemput gitu.
Iya, emang selalu posisinya itu kalau anak-anak itu pada kumpul di situ sama.
Sama pedagang itu semuanya berjejer di sini, Mbak.
Jadi ya mungkin dia pikir ada pohon, dia mau memberhentikan mobilnya.
Tapi mereka nggak tahu bahwa itu adalah titik kumpul dari anak sekolah.
Iya.
terima kasih bapak atas kelewatinya dan semoga semua tetap diakualisikan

Sudah diamankan di Rumah Sakit Umum Daerah Bekasi dan
20 orang luka.
Di Rumah Sakit Ananda. Nova Nayantaka, CNN.
kayaknya bekerja ke rumah dell ya